Ini hadiah dari aku.
Ngapain kamu ke sini?
Mau nemenin Mas Satria.
Aku lagi nggak pengen ngobrol.
Kan ke sini buat nemenin.
Kalau kita lagi sedih.
Memang kita nggak perlu teman untuk ngobrol, Mas.
Tapi perasaan dalam hati aja.
Untuk tahu kalau ada orang yang mendampingi kita.
Ada orang yang mendukung kita.
Maya cuma pengen Mas Satria merasakan hal itu.
Teh Dewi.
cuma lagikau pakem gue
Aja.

Selamat ya, Bu. Bayi Ibu sudah keluar dari inkubator. Dan itu artinya kondisinya sudah
Semakin membaik. Dan mulai sekarang, ibu sudah mulai bisa menyusui. Sama-sama. Saya tinggal dulu.
Bayinya cantik. Ini bayi paling cantik yang pernah aku lihat. Dan ini pemandangan paling indah yang pernah aku lihat.
Tapi dia belum punya nama.
Sebetulnya sih udah, Andre. Kalau kamu setuju, aku ingin beri nama dia Sita.
Sama seperti mendiang kakak kembarku, Ndre. Soalnya dia yang mempertemukan kita.
Gak ada nama yang lebih pantas dan nama yang lebih indah.
Aku makin mencintai kamu dengan kehadiran anak kita.
Ini Om Gustaf, omnya Lara.
Iya, alhamdulillah, Non.
Bager, sing bager ya, sing bager.
Moga-moga jadi anak yang soleha. Amin.
Itu Lara, itu namanya baru anaknya Nonila.
Kalau Om Gustaf manggilnya Nonila.
Alhamdulillah, Non. Udah diem, Non.
Salahku apa ya, Gustaf?
Kok malah sedih? Laranya kan udah diem.
Salahku tuh apa?
Sampai anak sendiri benci sama ibunya.
Dipegang sama aku.
Sama orang lain mau diem.
Ya ampun, Non.
Tapi Gustaf tahu kenapa Lara ini nangis.
Karena Lara ini haus kasih sayang ibunya.
Coba kalau Laranya diem, pasti Nonila taruh di kasur.
Itu minta digendong supaya Nonila nyayangin dia.
Wanita yang paling sempurna, Non.
Setidaknya di mata Lara.
Sama di matanya Gustaf.
Ya, Lara ya.
Nih, sama ibu.
Kamu lucu banget sih, Lara.
Cantik banget sih, kayak Nonila.
Mukanya nggak ada kembaliannya.
Ibu juga sayang sama Lara.
Sama Gustaf juga sayang.
Nenek punya hadiah buat Sita.
Teh, ini dari Maya loh.
Makasih Tante Mai.
Dari Nini buat Sita.
Eh, tunggu dulu.
Kok sama bungkusannya?
Eh, kamu tuh yang nyontek punya saya.
Ibu udah aja berantem.

ううん。
Wi.
Hadiah.
Dari aku.